Ribuan bobotoh memadati tribun Stadion Sidolig Bandung saat Persib Bandung menggelar latihan Jumat pagi.
Kedatangan Bobotoh untuk memberikan dukungan kepada Marc Klok dan kolega sebelum menghadapi Bali United.
Sebagai bentuk dukungan perjuangan Persib Bandung di Championship Series,
Ribuan bobotoh memadati tribun Stadion Sidolig saat skuad Maung Bandung menggelar latihan Jumat pagi.
Selain spanduk berukuran besar, chant serta yel-yel pun dinyanyikan ribuan bobotoh untuk memberikan dukungan jelang bentrok kontra Bali United.
sebagai bentuk dukungan perjuangan persib bandung di championship series
Antara Bali United melawan Persib Bandung dipastikan digelar tanpa penonton di lapangan training camp Bali United. Ahmad Fadilah, Kompas TV, Bandung, Jawa Barat.